Kami sampaikan Menteri Sekretaris Negara telah membentuk.
Safety BPK GBK dengan itikad baik.
Mengundang pihak PT Indobeco.
Jadi seperti apa ke depannya akan kami jajaki.
Pimpinan telah memutuskan.
Dengan berakhirnya HGB nomor 27 garis miring Gelora.
Akan mengolah sendiri.
Jadi Kementerian Sekretaris Negara akan mengelola sendiri.
Dalam hal ini PPK GBK.
Dan sesuai dengan ketentuan bisa dikerjasamakan.
Dengan pihak lain.
Yang memiliki kompetensi untuk mengelola kawasan.
Mengelola hotel dan residen serta lain-lain aset.
Yang berada di atas HBL 1.
Dan di Blok 15 itu.
Ini sedang kami jajaki.
Kami akan melakukan cek fisik lebih dahulu.
Dari BPKP akan melakukan audit.
Kemudian dari KJPP.
Akan melakukan audit juga.
Dan kita akan bersama-sama dengan Kementerian Keuangan.
mencari model yang lebih baik
Model kerjasama terbaik.
Untuk mendapatkan nantinya.
kami sampaikan menteri sekretaris negara
telah memimpin ppk gpk
dengan ikat baik

kerjaan pemimpinan residen
PPK BPK dengan itikad baik mengundang pihak PT Indominco jam 13.30.
Dan bagaimana ke depannya?
Kami Kementerian Sekretariat Negara.
Dengan itikat baik mengundang.
Pihak PT Indobuildco.
Untuk membicarakan hal ini pada hari Selasa.
Tanggal 7 Maret 2023 jam 13.